Membantah isu tersebut yang menurut kami sengaja dihembuskan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Mengenai isu yang sengaja dihembuskan bahwa hubungan Pak Prabowo dan Mas Gibran Rakabuming Raka tidak harmonis atau terjadi keretakan.
Kami dari Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, saya Wakil Ketua Umum Tim Kampanye Nasional Prabowo Gibran, Silvester Matutina.
Isu tersebut yang menurut kami sengaja dihembuskan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Tentunya pihak-pihak yang kalah dalam kontestasi Pilpres 2024.
Kami menyatakan bahwa kemarin tanggal 22 Maret.
Pak Prabowo dan Mas Gibran melakukan buka puasa.
Bersama sekaligus merayakan ulang tahun Mas Didit, putra dari Pak Prabowo di salah
Satu tempat di Jakarta Selatan.
Dan nantinya lusa hari Senin tanggal 24, tanggal 25 Maret 2025.
Kami dari tim kampanye nasional dan juga bersama Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Syukuran dan buka puasa bersama di salah satu tempat di Jakarta juga.
Jadi kembali lagi sampai saat ini hubungan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Hingga nantinya beliau berdua dilantik tanggal 20 Oktober 2000.
Dan kita berharap semoga beliau berdua.